Bagaimana Ustadz Musa? Apakah sudah siap untuk mengajarkan mereka marawis?
Saya siap mendampingi Ustazah Nurul.
Sekarang kita baca bareng-bareng ya.
Dari mana, Pak Ustadz?
Kamu, kami kasih kesempatan satu hari lagi untuk menghafalkan ayat kursi.
Bagaimana Pak Kiai, Ustadz?
Untuk menghafalkan ayat kursi dan.
Saya harap kamu bisa menghafalnya dengan cepat dan tepat.
An-Nabi sallu alaihi sholawatullahi alaihi.
Berisik banget sih, nggak tahu ini lagi hafalin ayat kursi.
Kamu nggak tahu apa?
Kalau di pesantren kita ini akan mengadakan lomba marawis.
Ah, bodo amat lah.
Anak-anak udah pada tidur belum ya?
Suara langkah sama suaranya Ustadz Musa.
Bagus, bagus. Udah pada tidur semuanya.
Sobri menang.
Eh, siapa yang teriak?
Pada pules semua.
Mungkin perasaan saya aja kali. Muttaqin ala rafrafin.
berapa lama lu logas dengan umrah lodus
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk para santriwan dan santriwati, insya Allah pesantren kita ini akan mengadakan perlombaan marawis sekabupaten.
Dan bagi kalian semua yang sudah ada kelompoknya bisa segera mendaftarkan untuk menjadi peserta ya.
Pak Kiai mungkin ada yang mau ditambahkan?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anakku yang Bapak sayangi dan cintai, insya Allah hari ini pesantren Kunanta itu akan kita liburkan.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Seperti yang Ustadz Ridwan bilang tadi, pesantren ini akan ikut lomba marawis sekabupaten.
Jadi sebaiknya liburan ini kalian gunakan untuk berlatih marawis.
Marawis adalah seni Islam yang bisa dijadikan ibadah dakwah.
Bagaimana Ustadz Musa? Apakah sudah siap untuk mengajarkan mereka marawis?
Saya siap mendampingi Ustazah Nurul.
ya pak kayu
Astagfirullahaladzim.
Maaf Pak Kiai.
Ya, bagaimana Ustadz?
Apakah sudah siap untuk membimbing mereka?
Siap Pak Kiai.
Insya Allah dengan kemampuan yang saya miliki, saya akan menjadikan Marawis pesantren Kunanta ini lebih baik lagi.
Tuh lihat, lihat.
Salah saya. Tadi saya balik kaget jatuh langsung. Oh, udah nggak apa-apa, Pak De. Saya mau ketemu Pak De.
Tembok di aula ya untuk perlombaan marawis besok. Oh, siap Ustadz, nanti saya bantu ngecat. Siap.
Pak Ustadz. Ya udah, makasih Pak De ya. Kopi siapa tuh Pak De? Oh, minum aja Pak Ustadz. Gak apa-apa? Gak apa-apa. Nanas.
Bagus ya permainan mereka. Ya begitu mah kecil banget, kecil.
Coba buktiin dulu. Dengerin ya.
Awalnya jangan tinggi-tinggi dulu, sob. Nih, denger ya.
An-Nabi sallu alaihi. Sholat. Ya, udah tahu, udah tahu. Iya. Tahu, tadi tuh cuma ngetes-ngetes.
Tuang dikit gini kan. An-Nabi. Eh, woi, lah aku ditinggalin. Gak mau dengerin suara aku yang
Merdu banget ini. Oh, nggak mau.
Siapa nih yang buang sampah dari atas?
Eh, kamu ngapain di sini? Ini kan asrama putri. Kamu kan laki-laki.
Hei, mau ngapain kau ke sini? Mau ngintip kau ya?
Ih, siapa yang mau ngintip?
Ya kau lah, siapa lagi?
Afwan, Afwan, jangan pada berantem.
Nggak usah pakai emosi.
Tuh, bener kata Ayu. Makanya jangan nuduh-nuduh dulu.
Butet.
Ada apa sih ini?